Putri Arumdalu adalah istri sahku.
Kalau kau ingin merebutnya dariku,
Langkahi dulu mayatku.
Kamu terlalu sombong.
Aduh, siapa lagi sasaran kita berikutnya?
Wah, cantik sekali dia.
Kita bersenang-senang hari ini.
Kurang aman kalau kita bersenang-senang di sini.
Udahlah, di sini aja.
Kalau ada orang gimana?
Enggak ada.
Kamu akan menghibur kami yang kesepian. Benar kan?
Hah?
Kami nggak akan menyakitimu.
Kami justru akan memberikan kamu kesenangan.
Ke mana dia?
Aku juga tidak tahu.
Cepat sekali larinya.
Hilang kesempatan kita untuk bersenang-senang.
Ayo kita cari ke sana.
Karena saya tidak akan mungkin melepaskan kamu.
Paman, Bibi, Pangeran Paksi, tolong.
Itu tadi suara istriku.
ayo kita cari dia
Dia.
Saya bilang kamu diam. Saya bilang.
Ci, tolong!
Jadi kamu yang bernama Pangeran Paksi.
Kamu yang sudah merebut calon istriku.
Turuti perintahku dan lepaskan istri saya.
Kamu jangan bermimpi, Paksi.
Saya akan membawa pulang Arumdalu.
Dan akan menikahinya.
Putri Arumdalu adalah istri sahku.
Kalau kau ingin merebutnya dariku, langkahi dulu mayatku.
Kamu terlalu sombong, Bangsa.
masa sejuk dibawah singkongan kami
itu mitu ethan kemana mana
Aku pasti membalaskan.
Dendamku padamu.
Kamu pasti akan kembali sama aku.
Mulai saat ini sebaiknya Dinda.
Jangan pernah pergi keluar dari istana ini sendirian.
Karena Kanda takut.
Kalau Raden Boma itu akan kembali lagi untuk menculik Dinda.
Terima kasih ya.
Kalian aku tugaskan untuk selalu menemani istriku.
Ke mana pun dia pergi.
Dia tidak boleh berada.
Sendirian, sekalipun dia ada.
Di dalam lingkungan istana ini.
Injih, Kanjeng Pangeran.
Bibi akan menjaga Ndoro Arum.
Paman juga janji, Jeng Pangeran.
Paman akan menjaga.
Jangan sampai Ndoro Arumdalu.
Nyawa paman sebagai taruhannya.
Untuk menjaga keselamatan.
Ndoro Arum dalu, Jeng Pangeran.
Terima kasih banyak ya.
Kalian semua adalah harta harum yang paling berharga.
Putri Arumdalu sudah menikah dengan Pangeran Paksi.
Membawa dia kembali saja.
Kamu tidak bisa.
Tapi Pangeran Paksi itu terlalu kuat, Pak.
Kami aja bahkan tidak mampu untuk mengalahkan dia.
Kamu itu harus pakai cara yang lebih cerdas, Boma.
Kamu jangan bodoh.
Kamu juga jangan cepat menyerah.
Kita harus mencari Putri Arumdati.
putri arung dalu
Sebelum ayah dan ibunya menemukan dia.
Ini merupakan senjata untuk memaksa dia menikah dengan kamu.
Saya akan berpikir keras dalam melakukan semua macam cara.
Untuk membawa Arumdalu kembali.
Tapi pastinya nggak akan mudah.
Pangeran Paksi akan memperkuat penjagaan Arumdalu ke mana pun dia pergi.

itu pak pangeran
itu pak pangeran